Jawaban Pak Jokowi itu juga tidak menanggapi apa yang diucapkan oleh Prabowo itu.
Prabowo kasih kritik. Jokowi jawabnya sudah ada feasibility studies.
Justru Pak Jokowi ditegur oleh Bank Dunia karena gagal feasibility studies-nya tuh.
Kondisi materinya buruk, kemasuk akalan secara hukum buruk.
Karena semuanya karena nggak dilelang itu diambil alih oleh BUMN.
Sehingga beliau ditegur oleh Bank Dunia kan.
Jadi kalau mau dijual, Bank Dunia bilang itu pasti nggak laku standar internasional tuh.
Infrastruktur yang bikin Pak Jokowi itu.
Jadi itu membuktikan visibility-nya justru memang tidak ada tuh. Nah,
Kita bisa persoalkan apakah secara teknis memang gagal.
Atau memang ada kroni yang main di situ.
Tapi prinsipnya itu tidak bermutu infrastrukturnya.
Yang menyebutkan itu adalah Bank Dunia yang punya kepentingan.
Dengan infrastruktur dari awal itu.
Itu aja poinnya.
Jadi salah lagi menjawab itu.
Jangan jawab dengan feasibility study.
Karena itu justru membantah apa yang diucapkan Bank Dunia.
Bukan apa yang cuma Prabowo.
Ya, Bank Dunia pasti lebih tahu daripada BUMN yang.
Tapi menurut Anda pemantik, pertanyaan pemantik dari Prabowo sudah cukup tepat untuk merangsang permasalahan utama.
Karena dia tahu.
Tentu Prabowo baca laporan Bank Dunia.
Karena itu dia pancing menyebutkan itu.
Justru Jokowi tidak membalas keterangan Prabowo.
Tapi membenarkan ada feasibility study.
Tadinya itu keliru kan.
Iya, wong outputnya jelek.
Ada cerita tentang pembangunan infrastruktur yang ada di Liverpool.
Sekitar awal-awal abad 19.
Setiap pembangunan infrastruktur di suatu kawasan baru.
Dan menuju connectivity daerah baru.
Itu pasti hanya bisa diukur dalam konteks jangka panjang.
Dan teorinya adalah, dan pasti itu terjadi.
Setiap pembangunan infrastruktur.
Pasti akan menciptakan dan memunculkan kutub pertumbuhan baru.
Siapa yang membayangkan bahwa Liverpool kemudian menjadi daerah kutub industri baru di Inggris pada saat itu.
Karena pembangunan jalan yang dilakukan, jalan dibuka.
Dulu orang bertanya-tanya bahwa jalan itu nggak ada manfaatnya.
Tapi pada 20, 30 tahun mendatang, ternyata ketika keadaan itu datang udah siap.
Bukan soal.
Artinya bahwa manfaat pembangunan infrastruktur itu sangat penting untuk pertumbuhan ekonomi.
Kalau infrastrukturnya dikerjakan dengan baik.
Sebentar, sebentar ya.
Nah, saya kritik saudara Rocky.
Yang dipersoalkan oleh Bank Dunia itu adalah crowding out pembangunan infrastrukturnya.
Bukan pada wilayah substansi konten daripada kualitas pembangunan infrastruktur.
Tidak seperti itu.
Bang Dunia bilang kualitasnya buruk.
Kalau teknis saja buruk.
Kalau secara kualitas di laporan Bank Dunia nggak nyebut itu, saya baca.
Disebutkan bahwa itu.
Yang diangkat adalah masalah.
Coding outnya, kenapa terlalu banyak? Karena BUMN yang terlibat.
Padahal ini adalah harusnya melibatkan partisipasi banyak swasta yang itu kemudian ada gairah baru.
Karena nggak ada maka kualitas turun.
Pertanyaannya adalah satu.
Kenapa sampai BUMN ini masuk?
Bapak-bapak, tuan-tuan yang saya hormati.
Sebelum proyek infrastruktur ini diambil alih, di take over oleh BUMN.
Ini perkara sudah mangkrak 15, 10, bahkan 20 tahun yang lalu.
Saya kasih keterangan ya.
Bocimi dulunya sudah lama itu dikasih sejak tahun 2006 atau 2007.
Pak Bambang selaku wartawan udah ngikutin udah itu lama.
Nah, tetapi apa yang terjadi?
Karena mangkrak sudah nggak bisa menunggu lagi.
Maka di take over lah oleh BUMN.
BUMN.
Ini dalam rangka.
Rangka untuk masuk, dalam rangka untuk meleverage supaya percepatan.
Karena menunggu swasta lama.
Mungkin waktu itu swasta menghitungnya masalah economic of scale-nya nggak masuk.
Bisnis itu dasarnya efisiensi.
Jadi BUMN pasti nggak efisien.
Itu tunggu dulu nih.
Saya terangin dulu ya.
Sekarang swasta masuk itu.
Diintip oleh BUMN.
Kroninya kurang bagus.
Hal yang udah dipastikan dikerjakan oleh bisnis itu.
Dibatalkan karena BUMN-nya mau masuk tuh.
Dibikin melalui anak perusahaan.
Berbagai macam contoh ada di berita. Anda salah informasi. Untuk menyaksikan.
Selengkapnya klik link di bawah ini.